Dari tanah air, manajemen Persebaya Surabaya pada Senin siang melakukan koordinasi dengan Polda Jawa Timur.
Terkait dilanjutkan atau tidaknya Liga 1 akibat pandemi COVID-19.
Jika lanjut, Persebaya meminta rekomendasi home base kepada Polda Jatim.
Mengingat Stadion Gelora Bung Tomo tengah direnovasi sebagai persiapan Piala Dunia U20.
Tim Bajul Ijo masih bingung lantaran belum adanya kejelasan soal dilanjutkan atau tidaknya Liga 1 dari PT Liga Indonesia Baru.
Presiden Persebaya Surabaya Azrul Ananda menyatakan saat ini seluruh pemain sudah bergabung.
Dan diinstruksikan untuk latihan menjaga kebugaran mengantisipasi jika liga kembali bergulir.
Azrul menilai operator kompetisi tidak siap dan justru klub-klub peserta liga yang lebih siap.
Dengan segala kemungkinannya, Pak Kapolda sudah siap memberikan dukungan untuk Persebaya.
Nanti liga dilanjutkan, maka kita akan berkoordinasi lagi.
Beliau akan membantu untuk urusan home base.
Seandainya tidak jalan, ya nanti kita akan berkoordinasi lagi karena memang situasinya memang masih belum ada kepastian.
Pemain Persebaya ini sudah sangat lengkap.
Tim yang kita miliki tidak ada yang berkurang satupun, malah ada penambahan.
Sambil menunggu kepastian liga ini ya tentu kami harus melakukan latihan.
Maksudnya kondisinya harus terus dijaga.